Setelah mendarat di Pangkalan Udara Halim Perdana Kusuma, 10 awak kapal Brahma 12 langsung dibawa ke Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto, Jakarta Pusat.
Ya, di sini mereka akan melakukan pemeriksaan kesehatan secara menyeluruh.
Para bekas sandera Abu Sayyaf itu mendarat di Pangkalan Udara Halim Perdana Kusuma pada Minggu menjelang tengah malam.
Mereka kemudian dilarikan ke Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Jakarta Pusat untuk melakukan medical check-up.
Selain itu, mereka diperiksa untuk mengantisipasi kemungkinan adanya penyakit, termasuk penularan penyakit lintas negara.
Puluhan personel TNI tampak ketat menjaga dan membatasi awak media yang meliput di rumah sakit.